Setelah satu tahun berada di Lebanon untuk misi perdamaian, KRI Usman Harun 359 akhirnya tiba di ujung dermaga Koarmatim, Surabaya.
Dan kedatangan mereka disambut haru oleh sanak keluarga.
KRI Usman Harun 359 yang membawa 100 anggota TNI AL dalam mengemban tugas misi perdamaian dunia di Lebanon selama satu tahun.
Tiba di dermaga Ujung Koarmatim Surabaya Kamis pagi.
Sanak keluarga prajurit telah menunggu di dermaga untuk menyambut kedatangan mereka.
Anak-anak prajurit sangat antusias menanti kepulangan sang ayah sambil melambaikan tangan dan memanggil-manggil ayah mereka dari kejauhan.
Beberapa keluarga juga menyiapkan buah tangan untuk diberikan kepada sang prajurit.
Ada juga bayi yang menangis saat digendong oleh ayahnya karena belum mengenal dan tidak pernah bertemu selama 1 tahun.
kri usman harun tiga ratus lima puluh sembilan yang membawa seratus anggota tni al dalam mengembang tugas misi perdamaian dunia di lebanon selama satu tahun
Waktu saya berangkat tugas, hamil sekitar 8 bulan lah, hamil tua lah.
Jadi pas saya datang kan mungkin belum tahu saya, cuma saya sering telepon-telepon.
Ya mungkin dia belum terkenal banget lah.
Selain itu, ada pula prajurit muda yang bersujud sebagai ungkapan rasa syukur bisa berkumpul kembali dengan orang tuanya.
Sangat-sangat gak bisa diungkapkan dengan kata-kata. Saya dalam hati ketemu orang tua.
Sujud syukur dan sembah sama orang tua.
Kapal perang yang dikomandani oleh Kolonel Laut Alan Dahlan ini.
Membawa pasukan perdamaian dunia di bawah naungan PBB.
Sebagai Satuan Tugas Maritim Task Force atau MTF TNI Kontingen Garuda.
Selama satu tahun, prajurit-prajurit ini melatih tentara Lebanon.
Untuk mencegah masuknya senjata menuju Lebanon secara ilegal melalui laut.
Dan dapat melaksanakan operasi keamanan maritim Lebanon.
Mereka berada di Lebanon selama 1 tahun.
Dengan tugas kontingen Garuda TNI Maritime Task Force 28 ya, tahun 2000.
Dan mereka melaksanakan tugas dengan sukses.
Sebagai duta bangsa dengan menempatkan posisi.
Salah satunya sebagai pasukan perdamaian yang dihormati dan disegani.
Mereka juga berhasil meraih medali dari UNIFIL PBB.
Lebanese Armed Medal, Italian Medal, Tanzanian Medal, dan Belgium Medal.
Atas keberhasilan mereka selama bertugas di Lebanon.
Odi Cornelia, Surabaya.